Salah satu sentra vaksinasi COVID-19 di salah satu pusat belanja Jakarta Pusat.
Ramai dikunjungi warga lanjut usia.
Yang ingin mendapatkan booster kedua atau suntikan keempat vaksin COVID-19.
Warga lansia yang datang cukup mendaftar via Google Form.
Dan menyiapkan nomor induk kependudukan dalam pengisian formulir online.
Kegiatan vaksinasi berjalan kondusif dan menyediakan kuota 300 dosis setiap harinya.
Dimulai pukul 10 pagi sampai pukul 2 siang. Antusias sekali supaya ya jangan sampai kena COVID lah. Ya, saya kebetulan seorang dokter.
Vaksin itu penting, ya saya memberi kepada masyarakat penting, ya saya sendiri juga harus memberi contoh kan. Ya supaya dapat perlindungan ya, vaksin itu kan membuat kita terlindungi.
Ini cukup ramai ya, saya ke sini tuh sudah lokasi ketiga.
Yang pertama tadi bude saya coba di LRT di Pegangsaan ya, di Kelapa Gading.
Itu sudah full.
Kemudian saya ke Gelanggang Remaja Rawamangun.
Itu juga sudah full 200 kuota antrian.
Itu dibuka dari pagi dan ternyata di sini masih bisa diterima.
Puskesmas Kecamatan Gambir, Jakarta Pusat mengaku cukup kerepotan.
Melayani antusias warga lansia.
Tidak sedikit lansia yang baru mengakses booster pertama.
Bahkan ada juga muda-mudi yang masih memerlukan penyuntikan vaksin dosis pertama dan kedua.
Sementara itu, Puskesmas Gambir menggunakan vaksin Pfizer dalam penyuntikannya.
Vaksin Indovac yang sudah diberikan kepada Presiden Joko Widodo.
Belum tersedia di tingkat puskesmas.
Kalau kebanyakan sih memang untuk booster kedua lansia.
Tapi masih ada yang dosis 1 tadi.
Iya, dosis 1 masih ada, dosis 2 juga masih ada.
Atau dosis ketiga atau booster pertama itu masih ada juga.
Kami masih mendapatkan yang Pfizer dulu untuk sementara ini.
Mungkin dari distribusinya, karena kan misalnya Pak Jokowi dulu.
Nanti baru setelahnya baru dikasih ke puskesmas.
Yang tersedia untuk sekarang memang hanya vaksin Pfizer dulu.
Untuk Sipivak sendiri ada nggak, dok?
Tidak ada di puskesmas.
Sampai 23 November 2020.
Pemberian booster kedua vaksinasi COVID-19 baru mencapai 3,2% atau 736 ribu dosis.
Dimulainya pemberian booster kedua kepada lansia ini.
Diharapkan ikut mendorong pemberian booster pertama.
Yang tercatat masih rendah.
Yakni 28,28% atau 66 juta dosis. Desi Ariton.